Sementara itu, akibat hujan yang mengguyur sejak Rabu sore kemarin.
Jalan Raya Porong, Sidoarjo yang menjadi jalur utama mudik Lebaran lintas timur terendam banjir.
Akibatnya polisi hanya membuka satu jalur untuk kendaraan kecil.
Sementara untuk mengantisipasi antrean kendaraan, polisi mengalihkan arus mudik melalui jalan arteri Porong.
Jalan Raya Porong yang menjadi jalur mudik utama dari arah Surabaya menuju Malang dan Banyuwangi.
Kamis pagi terendam air setinggi 30 cm.
Akibatnya, pemudik yang melintasi di kawasan Porong, Sidoarjo terganggu.
Sebab jalan yang bisa digunakan hanya satu jalur.
Untuk menghindari antrian kendaraan pemudik yang melintasi jalan ini,
Petugas kepolisian mengalihkan arus kendaraan melalui jalan arteri Porong.
Banjir yang merendam Jalan Raya Porong terjadi karena tingginya intensitas hujan.
Sejak Rabu sore dan buruknya saluran air di sekitar lokasi.
Selain itu, terjadinya penurunan tanah di sekitar Jalan Raya Porong.
Akibat luapan lumpur Lapindo mengakibatkan air meluap ke badan jalan.
Banjir ini mulai tadi malam sekitar jam 2 sore kemarin sampai tadi malam banjir terus ini, hujan terus.
Kemudian untuk arus lalu lintasnya bagaimana ini?
Sementara arusnya karena ini masih bisa dipakai roda dua, dialihkan aja terus, diarahkan terus.
Hingga Kamis siang, banjir belum juga surut.
Namun, polisi belum melakukan penutupan Jalan Raya Porong karena dinilai masih aman.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.